Dampak kenaikan harga minyak goreng sangat dirasakan antara lain oleh pedagang gorengan dan ibu rumah tangga.
Mita, yang bekerja sebagai pedagang gorengan di Jalan Bina Warga, Kecamatan Pancoran, Jakarta Selatan misalnya menyebut,
Merasa tercekik karena meroketnya harga minyak goreng.
Harga minyak goreng yang naik membuatnya harus menaikkan harga gorengannya.
Ini kan awalnya jual gorengan tuh 1.000, nah berhubung minyak naik, jadi sekarang jadi
Bingung mau jualan gimana gitu kan, minyak naik, nggak jualan, nggak ada pemasukan.
Demikian halnya ibu rumah tangga mengeluhkan kenaikan harga bahan kebutuhan pokok.
Selvia dan Neneng, warga Bina Warga menyatakan harus menekan biaya pengeluaran sehari-hari.
Karena kenaikan harga bahan pangan seperti telur ayam negeri.
Yang kini mencapai 32.
Hingga Rp34.000 per kilogram.
Dari harga normal yang hanya Rp22.000 hingga Rp25.000.
Kalau bisa sih kita agak keberatan juga ya kalau yang namanya mahal ya kan.
Ekonomi sekarang kalau bisa sih ya diturunin lah sedikit gitu.
Kayaknya kita untuk minyak aja udah berapa, belum lagi telur.
Itu kan makanan kita sehari-hari ya gitu.
Kalau lagi pas kita nggak ada sama sekali gimana?
Mau ceplok telur aja juga kan bingung kalau minyaknya udah kayak begini kan.
Berkurang deh jadinya belanja saya jadi semua kurang ya kan.
Jadi sekarang saya rebus-rebus aja dah.
Berdasarkan data dari Informasi Pangan Jakarta,
Jika mengacu pada harga normal, harga minyak goreng curah dipatok Rp14.000 hingga Rp16.000 per kilogram.
Tetapi kini naik menjadi Rp20.000 hingga Rp22.000 per kilogram.
Sementara itu, Direktur Jenderal Perdagangan Dalam Negeri, Oke Nurwan mengatakan,
Fenomena kenaikan harga minyak goreng curah disebabkan oleh naiknya harga crude palm oil internasional.
Dan harga CPO naik di internasional ini berdampak pada produsen minyak goreng juga.
Yang tergantung harga CPO naik dan menyebabkan minyak goreng curah itu naik.
Oko memprediksi pada Januari 2022, harga minyak goreng curah akan mengalami penurunan sekitar Rp16.000. Erstika Irawati, Yoga Aris Pratama.